Pencarian 15 anak buah kapal KM Mulia Sejati yang tenggelam di perairan Tuban, Jawa Timur membuahkan hasil.
Ya, tiga korban tewas ditemukan tim SAR gabungan di dalam kabin kapal dengan posisi terbelit tali senar.
Diduga saat kejadian para korban sedang tidur sehingga terjebak dan sulit menyelamatkan diri.
Hari kedua pencarian 15 anak buah kapal motor Mulia Sejati membuahkan hasil.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI AL, dan Polairut menemukan 3 dari 15 korban hilang.
Ketiga korban itu ditemukan dalam kondisi sudah tidak bernyawa di dalam kabin kapal yang tenggelam di dasar laut.
Korban yang kita ketemukan itu berada di dalam.
Jadi kita lakukan penyelaman di situ dengan kondisi yang memang cukup ekstrim.
Dan posisinya itu memang korban ini terbelit tali senar.
Jadi agak susah untuk keluar. Berapa orang?
Itu yang kita ketemukan tiga.
Mengeluarkan data itu ada 27 orang yang sudah diselamatkan 12.
Dan sisanya itu 15.
Kita mendapatkan 3. Masih 12.
Masih ada 12 korban lagi yang belum ditemukan.
Ketiga jasad korban kemudian dibawa menggunakan kapal Basarnas ke pelabuhan khusus Trans-Pacific Petrochemical Indotama, TPPI Tuban.
Selanjutnya jasad korban dibawa menuju kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban untuk diidentifikasi.
Karena kendala cuaca dan penerangan, pencarian korban pada hari Minggu dihentikan sementara.
Rencananya tim gabungan akan menggelar pencarian lagi pada Senin pagi.
Dion Fajar Arianto, Tuban.
Ya, jika di hari Minggu kemarin sudah membuahkan hasil, begitu sudah ditemukan sekitar 3 anak buah kapal.
Ini kita langsung saja mengetahui bagaimana perkembangan atau informasi terbaru dari tabrakan kapal.
Yang terjadi di Tuban, Jawa Timur ini?
Ya, sudah ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Tuban, Jawa Timur.
Selamat pagi, Rima.
Rima, bisa Anda sampaikan sejauh ini bagaimana perkembangan proses pencarian ABK yang hilang?
Selamat pagi, Alfian dan Puspa.
Ini merupakan tenggelamnya KM Mulia Sejati yang tertabrak oleh MV Tyson 4 pada hari Sabtu kemarin.
Dan di hari yang ketiga ini pada proses pencarian 2 hari, yakni pada hari Sabtu dan juga Minggu yang dilakukan oleh Basarnas.
Sudah menemukan 3 jenazah yang dari 15 korban yang dinyatakan hilang.
Atau tiga jenazah ini langsung kemarin untuk kemudian diserahkan kepada tim DVI.
Dan di malam kami juga sempat berkomunikasi dengan tim DVI Polda Jawa Timur yang sedang melakukan identifikasi.
Dan menyatakan bahwa hasil identifikasi sudah dihasilkan, namun belum ada identitas pasti dari ketiga korban ini.
Ini artinya belum ada identitas.
Terkait ketiga korban ini merupakan bagian keluarga dari siapa.
sehingga memerlukan banyak sekali waktu untuk bisa mengidentifikasi lanjutkan terkait data-data antemortem untuk mengetahui.
Sebenarnya ketiga korban ini merupakan hingga saat ini yang Kabupaten Tuban ini untuk memberitahukan kepada tim.
Atau untuk mencari tahu terkait keluarga mereka yang hilang.
Dan kemarin juga sekitar 12 korban selamat.
Yang berada di Paciran sudah dilakukan pemeriksaan oleh tim Syah Bandar dari Lamongan sendiri.
Dan juga sudah mendapatkan identitas-identitas dari ke-12 korban selamat ini.
Kemudian untuk diminta melaporkan hal ini kepada pihak keluarga yang menurut mereka mengenal.
Karena memang jika kita melihat dari kasus tenggelamnya Mulia Sejati ini,
Maka Mulia Sejati ini merupakan kapal kayu yang memang mereka biasa beroperasi.
Selama layar hingga ke perairan Madura.
Dan kapal pencari ikan ini juga tidak memiliki daftar manifest yang pasti.
Yang menjadi persoalan saat ini adalah bahwa memang Sejati ini mengoperasikan atau tenaga freelance.
Yang pada saat itu mereka cari kemudian mereka pekerjakan.
Sehingga ketika kami bertanya kepada sejumlah ABK, mereka menyatakan pada saat itu mereka tidak saling mengenal.
Hanya sebagian saja, sebagian besar dari
Yang sebanyak 19 orang mereka saling mengenal.
Namun dari 19 orang ini mereka sudah menyatakan bahwa sisa dari teman mereka.
Yakni sisa dari 12 teman mereka tidak ditemukan.
Ini artinya ada 12 orang yang selamat.
Dan dari Rembang serta dari wilayah lain, yakni dari Kudus, mereka hingga saat ini belum teridentifikasi.
Dan dinyatakan sebagai bagian dari 15 korban yang hilang tersebut.
Pada hari ini Basarnas berencana
Akan kembali melakukan penyisiran yang dibantu oleh MV Tyson 4.
MV Tyson 4 parkir atau masih berada di tempat kecelakaan tersebut terjadi.
Karena MV Tasyon ini sedang diminta untuk menahan kapal Mulia Sejati agar tidak hanyut.
Sehingga proses pencarian mudah dilakukan oleh Basarnas. Ya, baik, terima kasih tadi koresponden CNN Indonesia Eka Rima melaporkan dan petugas Syah Bandar Brondong Lamongan Jawa.
Timur Minggu siang mulai melakukan pemeriksaan dan juga penyelidikan terhadap sejumlah awak kapal Mulia Sejati.
Yang tadi juga menurut koresponden kami ada sekitar 12 orang yang selamat.
Ya, pemeriksaan fokus pada penyebab tabrakan antara kapal nelayan dengan kapal MV Tyson 4.
Yang mengakibatkan sejumlah ABK hilang.
Minggu siang, tiga anak buah kapal motor Mulia Sejati
Yakni Aditya Purnama, Sunarko, dan Dwi Ina Fahrudin.
Dibawa ke kantor Syah Bandar Brondong, Lamongan, Jawa Timur.
guna menjalani pemeriksaan.
Saat ini baru 3 orang yang diperiksa dengan pertimbangan kondisi kesehatan yang sudah membaik.
Setelah sehari sebelumnya mendapat perawatan di Puskesmas Paciran.
Rencananya seluruh ABK yang selamat akan diperiksa.
Ada yang sebagian dari warga yang dari, ada bapak yang tua lah, dijenguk adiknya katanya. Adiknya. Nah.
iya di malam
Kebanyakan belum ada yang datang ya.
Pemeriksaan dan penyelidikan terhadap ABK fokus pada penyebab terjadinya.
Tabrakan antara KM Mulia Sejati.
Dengan kapal MV Tyson 4.
Selain memeriksa ABK KM Mulia Sejati,
Petugas Syah Bandar juga memeriksa nahkoda kapal MV Tyson 4.
Nakoda kapal yang mengangkut tapioka itu diperiksa di kantor Syah Bandar Perak, Surabaya.
Kita ada 3 orang yang kita ambil keterangannya, Mas.
Untuk langkah-langkah kita selanjutnya nanti 10 kru itu juga kita minta keterangan.
Dari proses pemeriksaan dan penyelidikan hingga Minggu siang,
Petugas Syah Bandar belum menetapkan tersangka.
Tersangka karena masih akan memeriksa semua pihak yang terlibat. Miftahul Arif, Lamongan, Jawa Timur.